Fajar menyingsing, hamparan hijau sawah terpampang sejauh mata memandang.
Mengemban ajaran leluhur, menyemai karunia yang kuasa.
Harmoni alam, manusia, dan Tuhan terpancar dari sistem yang sudah ada berabad-abad silam.
Nilai-nilai agama, budaya, dikombinasikan dengan teknik rumit dan prinsip sosial.
Inilah Subak Bali, integrasi pertanian asli Indonesia.
Kekayaan alam Bali.
Tidak hanya sebatas pantai saja, gunung, bukit, danau, hingga hamparan sawah juga tersaji di Pulau Dewata.
Keasrian alam Bali menjadi salah satu daya tarik wisata.
Sawah menjadi salah satu ekowisata.
Selain hamparan sawah datar, kondisi topografi Bali memunculkan juga sawah-sawah berundak atau sawah terasering.
Data dari Dinas Pertanian dan Ketahanan Pangan Provinsi Bali menyebutkan.
Hingga Januari 2019, luas lahan di provinsi ini sekitar 78,6 ribu hektare.
Rata rata 700 hektare sawah di Bali beralih fungsi setiap tahun.
Selain berubah menjadi permukiman,
Sebagian sawah beralih fungsi menjadi tempat akomodasi penunjang pariwisata.
Hal itu berarti menurun pula jumlah subak yang ada di Bali.

Air diatur organisasi subak agar sawah anggota subak mendapat jatah air secara adil dan merata.
Pengaturan irigasi subak diciptakan bukan karena ada konflik pembagian air.
Prasasti Sukawana bertahun 882 Masehi.
Membuktikan, pada saat itu masyarakat Bali sudah mengenal pertanian lahan kering dan lahan basah.
Prasasti Bebetin bertahun Masehi 896 juga membuktikan adanya undagi pengarung atau tukang awungan pembuat terowongan.
Sementara pada prasasti lain dari abad ke-10 dan 11.
Ditemukan istilah seperti kasuakan dan pekaseh yang berarti ketua subak.
Duplikat prasasti tersebut kini disimpan di Museum Subak.
Di Kabupaten Tabanan, Bali.
Itu diawali dari Resi Markandeya.
Jadi membawa sejumlah orang.
Ekspedisi pertama ke Bali itu gagal.
Karena sebagian besar pengikutnya meninggal.
Karena macam-macam lah.
Akhirnya yang kedua beliau datang.
kemudian sesuai dengan kepercayaan
Kemudian.
Sesuai dengan kepercayaan.
Ya, mohon doa apa yang harus dilakukan sehingga menjadi sebuah keberhasilan kan gitu ya.
Akhirnya beliau menanam namanya Panca Datu.

Nah, itu ditanam di Besakih.

Nah, kemudian dari sana baru beliau menuju ke arah barat.
Yang dikenal dengan nama Taru.

Di sanalah beliau.
nah yang dikenal dengan nama taru
Kan sebuah sistem.
Sistem pengairan yang namanya subak.
Karena bagaimanapun itu diperlukan untuk kehidupan.
Ya, untuk kelangsungan hidup anggotanya atau pengikut-pengikutnya.
Maka beliau membuat sistem banjar.
Mulai desa Pekraman itu dikenal di sana.
Banjar, banjar, banjar.
Walau kini tidak ada penambahan subak baru.

Baik oleh pemerintah maupun anggota subak sendiri.
Pemeliharaan saluran irigasi dilakukan agar air dapat dimanfaatkan secara adil dan efisien.
Air irigasi subak berasal dari umbul atau air yang keluar dari lubang tanah.

Air umbul ini biasanya merupakan resapan.
Air danau.

Terdiri dari empelan atau empangan.
Buka atau saluran masuk.
Awungan atau terowongan air.
Andungan atau kantong lumpur.
Pengoras atau pintu penguras.
Pepiyuh atau pelimpas samping.
Telabah gede atau saluran utama.
Tembuku Aye atau bangunan pembagi utama.
Hingga tembuku pengalapan sebagai bangunan bagi ke petak sawah.
Lebar saluran menuju ke petak sawah masing-masing anggota pun mempunyai perhitungan tersendiri.
Irigasi subak yang ada di Jatiluwih itu mungkin berbeda dengan subak-subak lain.
Yang mana di sini masih menggunakan tradisi lama.
Yaitu sistem tek-tekan.
Yang mana itu pembagian air berdasarkan jumlah anggota.
Tidak tergantung pada luasan lahan maupun skala prioritas, apakah itu pengurus atau anggota itu sama pembagiannya.
Tidak ada skala prioritas.

Sesuai dengan jumlah anggota subak itu sendiri.
Kalau yang di Museum Gegadon.
Mungkin ada beberapa anggota petani yang menanam palawija.
Itu mungkin mereka tidak memerlukan air.
Sehingga air itu dipergunakan oleh anggota lain yang menanam padi.
Tidak ada istilah beli maupun sewa, tidak ada.
Itu murni yang nanam palawija itu diserahkan airnya ke nanam padi.
Tidak ada istilah belinya.
Untuk lahan sawah datar yang terletak jauh dari sumber air atau topografinya berada lebih tinggi dari aliran air.
Pemilik lahan akan mengalirkan air dengan bantuan mesin pompa.
Kondisi ini biasanya terjadi pada musim kering.
Namun petani tetap memilih tanam padi pada masa menanam palawija.
Organisasi Subak sendiri terdiri dari Paruman, Prajuru Subak, serta Krama Subak.
Karuman Subak adalah forum musyawarah Subak yang merupakan forum tertinggi dalam organisasi Subak.
Prajuru Subak sendiri adalah para pengurus subak yang menggerakkan organisasi.
Sedangkan Krama Subak adalah para anggota Subak.
Susunan prajuru subak yang paling sederhana terdiri dari pekaseh atau kelihan subak.

jururaksa atau pendahara serta juruarang atau kesinoman sebagai penyampai perang
jururaksa atau penyampai perang
jururaksa atau penyampai perang
Cara pembagian air yang disepakati dan diputuskan dalam Paruman Subak.
Akan membagi air secara adil dan merata.
Sesuai luas petak sawah yang dimiliki anggota.

Itu lebih bagus kandungan gizinya, terutama seratnya lebih banyak.
Inilah kawasan Subak Jatiluwih di Desa Jatiluwih, Kecamatan Penebel, Kabupaten Tabanan, Bali.
Subak Desa Jatiluwih berada di ketinggian 700 meter dari permukaan laut.
Ada tiga gunung yang berdekatan dengan Desa Jatiluwih.
Yakni Gunung Batukaru, Gunung Sanghyang, serta Gunung Pohen.
Areal subak seluas 303 hektare ini beranggotakan 545 petani.
Jika di rata-rata, setiap petani memiliki areal sawah sekitar 15 are.
Atau 1.500 meter persegi.
Kepemilikan lahan sawah di Subak Jatiluwih ini adalah sertifikat hak milik masing-masing petani.
Area lahan yang digunakan sebagai sawah di Jatiluwih hanya sekitar 220 hektare.
Sisanya merupakan areal subak kering yang difungsikan sebagai tegalan atau kebun palawija.
Subak Jatiluwih masuk dalam kawasan daerah aliran Sungai Catur Angga Batukaru.
Ada 20 subak yang menikmati air dari Das Catur Angga Batu Karu ini.
Salah satunya Subak Jatiluwih yang sejak tahun 2012 lalu.
Ditetapkan oleh UNESCO sebagai salah satu warisan budaya dunia.
UNESCO adalah salah satu badan khusus Perserikatan Bangsa-Bangsa.
Yang menangani pendidikan, keilmuan, dan kebudayaan.
Batas-batas wilayah Subak Jatiluwih pun alami.
Ada batas sungai, batas jurang.
Kampung, ataupun jalan raya.
Sebab areal subak adalah kawasan sawah yang dikelola petani dengan batas-batas alamiah.
Sumber air Subak Jatiluwih berasal dari umbul air yang berada di areal Pura Ulun Suwi Gunung Sari.
Alirannya mengalir ke sungai atau Tukad Yeh Haye, termasuk mengalir menuju Tukad Yehbat.
Aliran air ini kemudian disalurkan ke Bendung Jatiluwih.
Sebelum menuju ke areal persawahan subak.
Melalui saluran irigasi primer dan sekunder.
Lalu, barulah masuk ke saluran telabah atau parit menuju ke sawah masing-masing anggota subak.
Sistem pengairan subak bahkan diteliti banyak ahli.
Sebab subak memiliki keunggulan dibandingkan sistem irigasi lainnya.
Keunggulannya ada tiga yang lihat ya.
Pertama, keunggulan langsung di lapangan, di persawahan.
Satu saluran dan memiliki satu pintu air namanya.
Jadi bayangkan di Subak itu ada.

merau unduh air air punidh untuk kawasan air tiga
Sebagai sistem.
Irigasi yang.
Paling efisien dan paling efektif di dunia.
Jadi meskipun musim kering.
Masih bisa tanam padi di Bali.
Karena dibagi dia.
Itu yang tidak ada di daerah lain.
Saling pinjam air.
Rotasi hulu, tengah, hilir.
Kemudian yang di Pariangan.
Ada aspek spiritual, ritual, kultural.
Jadi petani ngurus air.
Tapi dia ngurus juga spiritual, ritual.
Ini yang tidak ada di dunia.
Hasil petani sawah subak Jatiluwih yang sudah terkenal.
Adalah varietas beras Bali.
Yakni beras merah Jatiluwih.
Biasanya, beras merah Jatiluwih ditanam pada bulan Desember.
Sedang pada bulan Juni atau pada musim gegadon.
Barulah anggota subak memilih apakah menanam palawija.
Sejak awal tanam hingga panen.
Varietas beras Bali ini membutuhkan waktu sekitar 6 bulan.
Dua kali lebih lama dibandingkan dengan menanam padi varietas lain.
Secara anatomi, tanaman beras merah Bali ini lebih tinggi dibanding yang lain.

Padi jenis lain hanya memiliki tinggi selutut saja.
Pengalaman para petani.
Sistem irigasi subak sangat cocok diterapkan di areal sawah berundak seperti di Jatiluwih.
Saat musim gegadon dan lahan bagian atas tidak ditanami padi.
Area lahan di bawahnya akan mengalirkan air dengan bantuan pipa.
Sehingga areal palawija di atasnya tidak terendam air.
Ya, cocok karena sudah diwariskan oleh para leluhur kami.

Dari zaman dulu sekali.
Dan kami mewarisi hari ini.
Dan itu sangat cocok untuk mempertahankan pertanian di.
Khususnya di Jatiluwih.
Dari kandungan gizi.
Beras Bali itu lebih bagus kandungan gizinya.
Terutama seratnya lebih banyak.
Dan kalau kita mengkonsumsi beras merah itu.
Karbohidratnya lebih tinggi.
Karena kita bekerja di sawah sebagai petani.
Nanti kita lebih banyak tenaga.
Untuk mengerjakan.
Pekerjaan-pekerjaan di sawah.
Varietas beras merah lokal Bali ini lebih tahan terhadap penyakit.
Dibandingkan tanaman padi dari varietas baru.
Beras yang dihasilkan pun berbau harum.
Hasil panen padi di Subak Jatiluwih rata-rata 7,5 ton per hektare.
Selain varietas beras merah lokal Bali,
Varietas lain yang ditanam adalah jenis
Yang masa pemeliharaannya hanya sekitar 3 bulan saja.
Harga jual beras merah Jatiluwih pun dua kali lipat.
Harga beras varietas baru.

Selain upacara ritual di Pura Ulun Sui,

Di antaranya ritual Makpak Toye.
Atau menjemput air sebelum dialirkan ke subak.
Sementara masing-masing pemilik sawah.
Juga melakukan ritual di Pura Ulun Carik secara perseorangan.
Ritual pemilik sawah ini di antaranya saat mulai menabur benih.
Saat mulai menanam.
Nandur hingga ritual padi bunting yang disebut upacara miseh.
Selain itu, ada juga upacara saat pematangan isi bulir padi.
Yang diistilahkan dengan biukukung.
Selain memuliakan Dewi Sri sebagai Dewi Kemakmuran,
Seluruh upacara yang digelar di Subak bertujuan agar tanaman padi subur.
Termasuk terhindar dari hama sehingga hasil panennya melimpah.
Keberadaan subak tidak hanya bermanfaat.
Bagi petani. Salah.
Contohnya, Subak Jatiluwih di Desa Jatiluwih.
Kabupaten Tabanan, Bali.
Sejak tahun
subak jatilui di desa jatilui
kabupaten tapanan bali

Kawasan Subak Jatiluwih menjadi desa wisata.
Sedikitnya 1.000 orang wisatawan per hari.
Menikmati keindahan sawah terasering ini.
Hamparan sawah berundak dengan hawa sekitar yang sejuk telah terkenal.
Ke mancanegara. Subak Jatiluwih ini merupakan salah satu dari 20 subak yang memanfaatkan daerah aliran sungai atau Das Catur Angga Batukaru.
Sumber air Das Catur Angga Batukaru ini adalah Danau Lempuyang.
Umbul air Subak Jatiluwih berada di areal Pura Ulun Suwi Gunung Sari.
Air ini kemudian mengalir ke tukat atau sungai Yehaye.
Jadi Jatiluwih itu terkenal terasering hamparan persawahan ya. Jadi kita mengelola sebuah objek.
Di mana persawahan ada aktivitas petani di persawahan, yaitu aktivitas metekap, aktivitas.
Panen, dan itu bisa dilakukan dan bisa diikuti oleh wisatawan yang berkunjung ke Jatiluwih.
Samping itu juga dari segi apa namanya landscape kita juga kita.
Ada jalan trekking. Nah, rata-rata kalau wisatawan berkunjung ke sini mereka menikmati alam.
Persawahan melalui jalan trekking itu. Dan juga aktivitas olahraga lainnya seperti cycling.

Tidak hanya Das Catur Angga Batukaru, daerah aliran Sungai Pakerisan juga memunculkan
Das Pakerisan ini hulunya berada di umbul air yang berada di areal Pura Tirta Empul di

Istana Presiden Tampak Siring. Sumber airnya berasal dari Danau Batur yang berada di
Kintamani, Kabupaten Bangli. Di areal Tirta Empul ini, wisatawan asing atau pengunjung warga lokal dapat
Melakukan pembersihan diri secara spiritual di belasan pancuran air yang ada.
Pengunjung biasanya rela antre berendam di air yang sejuk sambil menundukkan dan membasahkan.
Kepala di setiap pancuran. Dari objek wisata Tirta Empul ini, aliran
Pakerisan juga melewati objek wisata Pura Mangening serta.
Obyek wisata Pura Gunung Kawi. Muara.
Di Pantai Masceti, Kabupaten Gianyar.
Lanskap Subak Das Pakerisan ini adalah sistem irigasi tertua di Bali.
UNESCO pun pada tahun 2012 lalu menetapkan Das Pakerisan sebagai salah satu warisan budaya dunia.
Miniatur jaringan irigasi Subak di Bali dapat diketahui secara singkat di Museum Subak yang ada di Desa Sanggulan, Kabupaten Tabanan, Bali.
Di areal museum seluas 6,8 hektare ini juga memiliki sawah seluas 1,3 hektare.
Miniatur subak yang berada di luar ruangan ini dimulai dari sumber air berupa danau, sungai, pataku, atau air terjun.

Museum Subak didirikan di Kabupaten Tabanan, sebenarnya digagas pertama kali oleh I Gusti Ketut Kaler.
Seorang pakar adat dan agama yang ada di Provinsi Bali.
Dengan adanya kemajuan teknologi, tidak bisa dipungkiri subak itu pun akan berubah nantinya.
Oleh karenanya I Gusti Ketut Kaler meminta kepada Gubernur Bali pada saat itu, Profesor Ida Bagus Mantra,
Untuk membuat sebuah cagar budaya tentang subak agar nanti anak cucu kita itu bisa tetap tahu apa itu subak.
Nah, Museum Subak diletakkan di Kabupaten Tabanan karena Tabanan memiliki areal sawah yang terluas dibandingkan.
Kabupaten-kabupaten lain yang ada di Bali, sehingga Tabanan dikenal sebagai lumbung berasnya Bali.
Ini adalah merupakan kawasan.

ini adalah kawasan mandala matika subak
Di satu sisi, keberadaan subak sebagai sistem irigasi di Bali membantu para petani mendapatkan air secara adil dan merata.
Lahirnya ekowisata di sisi lain juga memberikan manfaat ekonomi yang pada akhirnya disisihkan bagi petani.
Dalam bentuk insentif terkait keperluan subak, seperti insentif.
Pupuk, tabungan petani, hingga biaya upacara ritual yang digelar di Subak.
Menjaga kelestarian subak akan menjaga ekosistem alam.
Ekosistem alam yang terjaga akan memakmurkan kehidupan alam beserta isinya.
Dengan memuliakan Dewi Sri, dipercaya akan memakmurkan kehidupan petani.